Gempa bermagnitudo 5,1 mengguncang Kabupaten Morowali, Sulawesi Tengah pada Jumat dini hari.
Sejumlah penghuni rumah indekos berhamburan keluar saat gempa mengguncang kawasan Bahodopi, Kabupaten Morowali pukul 1 lewat 8 menit waktu Indonesia Tengah.
Guncangan gempa juga memicu sejumlah kamar indekos roboh.
Dalam video amatir, terlihat kerusakan kamar indekos dan ruang kantor. Keras sekali di sini gila. Kuliah rubuh semua kos.
Pusat gempa berada di laut pada jarak 27 km arah tenggara Morowali dengan kedalaman 20.